Razia kendaraan roda 2 yang digelar di jalur cepat Jalan Raya Margonda Depok diwarnai kericuhan.
Seorang pengemudi ojek online yang tidak terima ditilang memaki seluruh petugas kepolisian dengan kata-kata kasar.
Bahkan pelaku memanggil sang ibu untuk ikut membantu memaki petugas.
Immanuel Nideo Fernando terus memaki polisi yang menilangnya di jalur cepat Margonda Raya, Depok, Jawa Barat.
Pengemudi ojek online ini juga memanggil ibunya melalui sambungan telepon untuk meminta bantuan.
Hasilnya, sang ibu pun ikut memaki petugas hingga menjadi perhatian para pengendara jalan yang melintas.
Menurut salah satu petugas, Brigadir Chandra, pengemudi ojek online tersebut jelas melanggar rambu-rambu setelah.

Namun saat hendak ditilang, ia menolak dan menyuruh petugas membawa kendaraannya.
Sebelumnya Immanuel Nideo Fernando sempat terlibat keributan dengan pengendara lain.
Namun saat hendak ditilang polisi karena masuk jalur cepat, pengemudi ojek online ini meluapkan amarahnya kepada petugas.
Akibat ulah tak terpuji pengemudi ojek online ini, lalu lintas kendaraan di ruas Jalan Margonda Raya terhambat dan menyebabkan kemacetan.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.